Saudara, kabar baik datang di tengah persiapan Timnas U23 Indonesia akan melawan Korea Selatan di perempat final Piala Asia U23.
Pemain andalan timnas Nathan Tjoe-A-On yang sebelumnya meninggalkan skuad dan kembali ke klubnya dipastikan bisa memperkuat Garuda Muda.
Kepastian Nathan kembali bergabung dengan tim disampaikan oleh Ketua Umum PSSI Erick Thohir, Saudara, lewat akun Instagram pribadinya.
Setelah kembali ke klub asalnya di Belanda, Nathan kembali lagi bergabung dengan timnas setelah mendapatkan izin oleh klubnya.
Bergabungnya Nathan tentu bisa menambah kekuatan timnas, khususnya di lini pertahanan. Karena Nathan memperlihatkan permainan yang solid bersama dengan timnas.
Hari ini, Saudara, Timnas Indonesia U23 menggelar latihan persiapan jelang laga melawan Korea Selatan.
Tampak seluruh skuad Garuda Muda ini mengikuti latihan.
Pelatih Shin Tae-yong terus meramu strategi untuk mengalahkan Korea Selatan.
Sintayong meminta seluruh pemain untuk siap dengan segala kemungkinan terkait dengan susunan pemain yang diterjunkan di laga esok hari.
Untuk pengadil di laga Indonesia melawan Korea Selatan telah ditunjuk, saudara.
Shaun Evans akan dipimpin ataupun akan memimpin laga perempat final esok hari.
Nama Shaun Evans, saudara, sebelumnya sudah tidak asing lagi di telinga warga Indonesia.
Sang pengadil asal Australia ini pernah memimpin tiga laga Liga 1 Indonesia di tahun 2017 dan Asian Games 2018.
Kepemimpinan Shaun Evans, saudara, dinilai kontroversial.
saun evans saudara di telinga warga indonesia
Delapan besar Piala Asia U23 diberikan oleh keluarga Marselino Ferdinan. Pihak keluarga
Timnas Indonesia bisa mengalahkan Korea Selatan dan berpeluang tampil di ajang Olimpiade Paris 2024. Lebih efektif di.
tiap hari pasti ada telepon untuk komunikasi maksudnya secara fisiknya dia secara pribadinya dia terus juga secara tim
Mengungkapkan kebanggaannya atas pencapaian Timnas Indonesia U23.
Dengan penampilan gemilang seperti pertandingan melawan Jordania dan Australia.
Indonesia dinilai memiliki modal untuk mengalahkan Korea Selatan di babak 8 besar Piala Asia.
Karena itu sepanjang semangat itu ada, permainan cantik terus dipertahankan.
Maka sangat besar harapannya bahwa Indonesia akan memenangkan pertandingan.
Dengan Korea Selatan.
Ya, sekarang sudah mengukir sejarah baru.
Mengalahkan Australia, mengalahkan Yordan.
Dan kalau nanti bisa, walaupun sekarang sudah kita anggap sudah berprestasi luar biasa.
Tapi kalau bisa menekuk Korea Selatan, ini itu saya kira luar biasa.
Indonesia menang melawan Korea Selatan.
Kesuksesan Timnas U23 masuk ke delapan besar mendapatkan tanggapan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Prabowo menyampaikan laga timnas dengan Korea Selatan adalah pertandingan penting bagi Garuda Muda.
Prabowo pun meminta kepada masyarakat agar mendoakan timnas dapat menang dan lolos ke semifinal Piala Asia U.
Di Doha akan melawan Korea Selatan.
Kita berdoa untuk tim nasional kita.
Delapan besar Piala Asia U23 dimulai pada 25 April esok hari, Saudara.
Di delapan besar akan menyajikan laga tuan rumah Qatar.
Timnas Indonesia akan menantang Korea Selatan.
Lalu Irak melawan Vietnam dan Uzbekistan melawan Arab Saudi.